Feel the Love menjadi awal ketenaran dari grup musik elektronik dengan ciri khas drum and bass asal Inggris, Rudimental.
Grup musik kuartet yang beranggotakan Pierce Agat sebagai vokalis.
Amir Amor sebagai gitaris.
Dan DJ Locksmith ini merupakan sahabat sejak kecil dan sudah menulis musik sejak mereka berumur 14 tahun.
Setelah single Feel the Love bertengger di posisi atas UK Singles Chart pada tahun 2012.
Rudimental menghasilkan dua album dan berhasil menggaet Ed Sheeran dalam kolaborasi single mereka, Bloodstream.
Piers Aggett mengklaim bahwa lirik Bloodstream adalah hasil karya Rudimental.
Hanya saja, Ed Sheeran yang pertama memperkenalkan ke publik lewat album.
Keduanya.
Well, we started it in LA actually. We did a session with Ed Sheeran and we wrote our version was the first version actually. His version came out before us, so people think that his version was the first one, but we actually wrote Bloodstream from our record in LA. It was an amazing session. Ed Sheeran's a talented guy.
He's a great songwriter. Working with him was such a inspiring session, really. Suddenly the sun comes up and I feel my love. Rudimental kembali menyita perhatian penggemar musik dunia melalui single terbaru mereka.
Sun Comes Up pada Juni lalu.
Single yang digarap bersama finalis X Factor asal Inggris, James Arthur.
Menceritakan perjalanan karir musik Rudimental selama 7 tahun.
Pertengahan Agustus lalu, single Sun Comes Up sudah terjual lebih dari 2,6 juta kopi di Inggris.
dan pada akhir tahun dua ribu tujuh belas ini
2017 ini, Rudimental siap mengudara dengan album ketiga mereka.
Ausirion Dholu, Bali.